Video viral yang diunggah.
Salah satunya oleh akun Instagram.
Polres Sumedang menunjukkan dua petugas kepolisian.
Mengamankan sepasang suami istri.
Lansia yang berjalan di ruas.
Jalan Tol Cisumdawu.
Ternyata kakek Ojo Sujono.
Yang berusia 78 tahun dan istrinya Halimah.
Yang berusia 76 tahun.
Hendak berjalan menuju rumah anaknya.
Rumah cucu dan anaknya itu di Kecamatan.
Rancakalong yang berjarak 7 km.
Dari rumah mereka di Desa Jatihurip.
Tim CNN Indonesia kemudian berkunjung.
Ke rumah pasangan lansia tersebut.
Halimah bercerita bahwa sebenarnya.
Anak sulung beserta cucu mereka sudah datang.
Pada saat Hari Raya Idul Fitri.
Telah mengalami kepikunan.
Ia memaksa untuk berjalan menuju rumah anak sulung.
Tanpa berpamitan kepada anak bungsu mereka.
Yang saat kejadian sedang pergi.
Mereka juga tidak pamit kepada anak kedua.
Yang rumahnya hanya berjarak kurang dari 100 meter.
Rek ka mana? Rek ka ditu ka budak.
Apan budak mah di dieu, apan itu di ditu.
Cenah. Tuturkeun ku abdi teh ka ditu.
Naik angkot atau ojek apa? Teu apal, teu apal ieuna.
Đã.
Ieu da mapah.
Nuturkeun mapah.
Ayo kon.
Malahan saur Pak Polisi.
Mak cenah naha.
Wae teu gaduh acis.
Pak.
tidak ada artis
Itu udah.
Mah gaduh angan ieu dapan mapah wae.
Kejadian ini sempat membuat malu keluarga.
Namun bagi Engkos Koswara,
Anak bungsu kakek Ojo dan nenek Halimah.
Ada hikmah yang bisa mereka ambil.
Dari kejadian ini.
Yakni, semua anak harus semakin memperhatikan.
Orang tua mereka.
Dicandak hikmahna.
Kitu nya, Pak, aya hikmah teh nya.
Pun alo gitu, putra-putra Raka kan.
Meureun tiasa didamel nya abdi.
Raka-raka lah.
Kasadayana ngumpul.
Ayeuna mah urang silih.
Talingakeun we sepuh da ayeuna.
Dicarek-carek.
Dicarek kumaha-kumaha.
Yang penting mah enak.
Urang silih talingakeun.
Urang silih mulasara lah.
Kondisi demensia pada orang tua.
Memang harus diperhatikan.
Secara khusus oleh keluarga terdekat.
Menurut dosen Fakultas Psikologi.
Universitas Islam Bandung Siti Kodariah.
Tahap pertama adalah.
Keluarga harus menerima kondisi tersebut.
Anak harus memperhatikan.
Kenyamanan orang tua.
Dan sering melibatkan orang tua.
Dalam kegiatan keluarga.
Termasuk harus sering.
Tentang lansia ini juga menambahkan.
Ada dua terapi yang bisa dilakukan.
Untuk mengurangi kondisi demensia.
Terapi meminta orang tua.
Mengingat kejadian masa lalu.
Serta terapi perilaku.
Karena ini adalah masalah kognitif.
Berarti kan harus.
Diaktifkan secara kognitif.
Nah, ada satu terapi.
Atau mengingat-ingat kejadian.
Di masa lampau.
Misalnya kejadian di SD.
Ketika melewati jalan tertentu.
Artinya mereka dikasih kegiatan.
Jangan sampai mereka tuh.
Karena kalau kebanyakan tidur itu.
Justru menjadi menurun.
Kalau di rumah itu misalnya.
Ya biarkan mereka nyapu.
Kalau misalnya kayak.
Si bapak tadi gitu.
Misalnya bakar suluh.
Tapi tetap diawasin seperti itu.
Dan kalau misalnya jalan mondar-mandir.
Tapi kita tetap mengawasi.
Lebih lanjut, Siti Kodariah juga meminta.
Keluarga yang memiliki orang tua demensia.
Untuk segera bergantian menjaga.
Karena terkadang bisa memunculkan stres.
Dengan cara inilah orang tua yang mengalami demensia.
Bisa tetap menjaga kualitas hidupnya.
Begitu pula keluarga di sekitarnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.